Apa-apa nggak boleh.
ngeliat orang berkebun aja nggak boleh
Terus boleh ngapain?
Ngerem di kamar sampai stres.
Hanya ingin melihat berkebun.
Iya, boleh kan?
Yaudah, saya juga ikut ya.
Waalaikumsalam Pak.
Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Masya Allah, Masya Allah.
Ini.
Saya senang sekali nih.
Ngelihat kamu mengerjakan tugas-tugas ini.
Dan dengan tekun.
Waduh, makasih Pak Ustadz.
Kan Ustadz sendiri yang bilang.
Segala sesuatu itu.
Harus dimulai dengan niat.
Jadi kalau niatnya baik.
Pasti hasilnya bakalan baik.
Iya, betul sekali.
Dan hasilnya akan berkah.
Ya sudah, saya tinggal dulu ya.
Pak Ustadz mau ke mana?
Saya mau ke ladang.
Kalau kita ikutan boleh?
Selesaikan dulu urusanmu.
Baru kerjakan urusan yang lainnya.
Selesai semuanya beres.
Udah beres ngepel, nyapu segala macem.
Nanti kita nyusul ke sono, boleh?
Dengan senang hati.
Ya sudah, dilanjut.
Saya ke ladang dulu.
Ya. Ntar nyusul ya Pak Ustadz ya.
Waalaikumsalam, makasih Pak Ustadz.
Sampai kapan saya harus dimari?
Sampai orang tua kamu datang.
Kalau sampai orang tua saya datang mah.
Emang lu lihat gue ada tampang orang susah?
Buat makan aja gue kudu nyolong ayam dulu.
Apes banget gua hari ini.
Gue sampai digebukin sama warga.
Dibawa kemari gua.
Kesian banget ya.
Terus di penjara pula lagi.
Yang ngambilin duit rakyat tuh miliaran.
Mana dimasukin penjara pakai baju bersih.
Udah gitu, lambain-lambain tangan lagi ke wartawan.
Kurang ajar emang itu koruptor tuh.
Bapak lu koruptor ya?
Orang tua gua itu bukan pejabat.
Tapi pengusaha kelas kakap.
Gua calon ahli waris tunggalnya.
Gua tuh pembalap.
Enak banget hidup lu.
Buat makan aja, gua kudu nyolong ayam dulu.
Nyawa gue jadi taruhannya.
Lo taruhkan gitu aja.
Cuma buat balap-balapan.
Lu juga ngancem keselamatan nyawa orang.
Musa, nanti lu tolong ajarin gue cara ngapal Qurannya bener ya.
Dan gue kerjanya gak cuma tukang gulung orang doang.
Iya, Mang Kandar sehat. Boy.
Insya Allah, Om Apoy.
Yaudah, masuk ya Om Apoy. Iya.
Musuh ana satu datang.
Ini bahaya buat Wianti.
Bencana buat ana.
Ya bang, bersyukur aja bang.
Daripada kita kena tugas untuk nyariin dia sampai ketemu.
Kan mendingan dia datang sendiri aja ke pondok, ya kan?
Assalamualaikum, Pak Ustadz Jainal. Waalaikumsalam.
Om Apoy udah balik.
Nggak usah salaman, tangan saya kotor dengan tanah.
Preman Pasar Genjing balik lagi. Bang.
Om Boy udah balik loh.
Kayaknya ada yang seneng nih.
Sama Faang dan Tommy.
Sekarang Om Poy ada di mana?
Apoy udah balik?
Diantar Musa ke kebun.
Dan.
Ustadz Zainal.
Ustadz Zainal di kebun.
Mau ke kebun, lihat orang berkebun.
Apa-apa nggak boleh.
liat orang berkebun aja gak boleh
Terus boleh ngapain?
Ngerem di kamar sampai stres.
Hanya ingin melihat berkebun.
Iya, boleh kan?
Yaudah, saya juga ikut ya.
Udah, sekarang kita bareng-bareng aja ke sana.
Sekalian metik sayuran.
Itu harus pakai cangkul, Pak Ustadz.
Tujuannya adalah tanahnya biar gembur.
Dan pada saat kita menanam,
Maka tanamannya akan mudah dengan tumbuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang saya mau tanya sama kalian.
Itu sih namanya kacang, Pak Ustadz.
Oh iya, maksud aneh kacang tanah. Iya.
Berapa biji kacang tanah yang saya pegang?
Sebiji, Bang Ustadz.
Itu pelajaran SD, Bang Ustadz.
Saya akan terangkan tentang matematika ruhani.
Nah, kita akan tanam biji kacang tanah ini.
Satu biji kacang tanah, ya.
Tidak akan berarti apa-apa di atas muka bumi yang luas ini.
Insya Allah setelah ditanam.
Maka akan tumbuh satu pohon kacang tanah.
Sabar, kita sirami, kita tunggu waktunya.

Setelah itu kita panen, kita tanam lagi.
Insya Allah akan tumbuh lagi ratusan pohon yang akan menghasilkan ribuan kacang tanah.
Insya Allah dari satu biji kacang tanah akan tumbuh miliaran biji kacang tanah.
Yang akan mengisi seluruh muka bumi.
Maksud dari cerita saya ini.
Di dalam diri manusia itu ada yang namanya hati.
Jadikan hati itu adalah ladang.
Dan niatan santri adalah biji kacang tanah.
Tanam niatan santri itu di dalam hati.
Sirami, sabar, ikuti aturannya.
Insya Allah berjalan dengan waktu.
Maka dia akan menjalar ke seluruh badan kita.
Sehingga akhirnya kita akan ikhlas untuk menjadi.